Di mana-mana, kalau mau sukses itu butuh modal.
Nah, kalau lo nggak punya modal, lo carilah di luar sana cewek-cewek tajir, oke, yang bisa modalin lo.
Tampang lo kan ganteng, keren, oke.
Pasti ada lah cewek di luar sana yang mau modalin lo, ya nggak?
Beuh, nyari cewek tajir di mana ya?
Hey men, lu tuh ganteng, maco.
Dulu waktu gue masih miskin.
Bokap lo itu selalu baik banget ke gue.
Dan sekarang gue akan ngebales kebaikan bokap lo itu.
Gue akan bayarin lo untuk sekolah di sekolah elit.
Kita sekolah bareng, Ra.
Tapi di sekolah kita yang baru, kita tukeran peran.
Lo jadi cewek kaya, gue jadi cewek miskin.
Iya. Lo mau nggak?
So cool, gue mau.
Opi, terus kok lo bisa berubah gini sih?
Tante Merry yang rubah hidup gue jadi kayak gini.
Ya, lumayan lah.
Gue dapat harta dari suaminya.
Kalau gue sih nasibnya berubah banget sejak lo tau kan orang tua angkat gue meninggal.
Gue pengen cari ibu kandung gue.
Kirain gue dia bakal kaya raya.
Ternyata pas ketemu, dia tuh tukang cuci piring.
Iya, gue tuh bete banget tau gak sih?
Sekarang gue jadi babu cuci piring.
Gue gak terima, gue gak tahan jadi orang miskin.
Aduh, gue tuh nggak tahu mau ngapain lagi, tahu nggak?
Kenapa nggak diangkat sih? Emang siapa yang telepon?
Dari teman-teman gue yang matre.
Yang cuma bisa ngeliat orang tuh dari hartanya aja.
menurut lo kan
Gak suka kehidupan gue sekarang, Ra.
Gue lebih seneng waktu gue miskin dulu.
Ya paling enggak gue punya teman sejati lah.
Nggak kayak sekarang.
Lo tuh gimana sih? Semua orang tuh pengen kaya.
Lo malah pengen miskin, aneh banget.
Oke, yaudah kalau gitu sekarang kita ke rumah lo.
Kita minta izin sama nyokap lo. Sekalian gue juga pengen kenalan.
Aduh, jangan Opi, nggak usah.
Ibu gue tuh nyebelin banget tau nggak? Aneh.
Gak apa-apa kali. Lagian juga anaknya lebih aneh.
Canda doang kali, Ra.
Punya anak perawan zaman sekarang mah.
Boro-boro, kagak bisa bantuin orang tua.
Kagak bisa diandelin.
Ini mah ngayap aja.
Kagak bisa bantuin sedikit pun.
Apaan kalau caranya kayak begini mah?
Orang tua bisa jadi stroke urusannya kalau begini.
Kalau kata lu ember rombeng gua udah tuker sama gosok.
Ada temen yang aku mau kenalin nih.
Buset deh, berisik banget ya.
Lu pakai balik, katanya lu mau bunuh diri.
Ki sana, bunuh diri.
Nggak usah balik lagi.
Yaudah, Nya kenalan dulu sama temen aku ya.
Aduh, ngapain sih gini bocah?
Pakai kenalan-kenalan segala. Emang gua anak muda apa?
Enak banget sama temen aku.
Dia tuh temen lama aku.
Dia teman sejati aku, tahu nggak?
Gua amat ah, mau ngapain lagi sih ah?
Udah, Ra, nggak apa-apa.
Ibu lo juga lagi sibuk kan?
Ibu gue emang selalu sibuk.
Wah, Malan sibuk banget.
Sampai-sampai balik aja untuk lihat orang nggak bisa.
Jadi maklumin aja ya.
Waduh, dia jatuh.
Udah, gak apa-apa, gue tahu kok.
Pertama kali gue liat ibu gue aja, gue sempat pingsan.
Lo sekarang ikut gue ke rumah gue.
Ya, biar lo tahu.
No problem, boleh, nggak masalah.
Yes, gue tuh udah lama banget gak nyetir mobil.
Cek cek cek cek, alus pisan.
Tinggalin nya. Pegang saeutik nya. Oke, baby.
Ai demen pisan nu ieu.
Tante, kenalin, ini teman aku, namanya Laura.
Ah, sok atuh.
Punya nama Mary Very Berry Strawberry. Lucu ya?
Aku tahu berlian yang cocok sama tante.
Yang itu tuh.
Maneh teh tahu pisan soal berlian.
Selera meni tingginya.
Tadi juga Ik juga naksir nu.
Tinggal di mana?
Kalau aku sih tinggalnya sama ibu aku, Tante.
Ah, sugan teh kos di dieu.
Tadinya saya mau minta kamu temenin si Upil tinggal di sini.
Tapi ya kalau sudah tinggal sama ibu mah batal.
Teu kenging nya kudu tinggal sama ibu.
Ibu itu emang selalu bikin sial.
Lagian kenapa sih tadi aku malah bilang tinggal sama ibu segala?
Aku pasti udah tinggal di sini.
Tenang, men, tenang, tenang.
Demo lo udah gue kasih ke Pak Ian.
Nah, Pak Ian bilang dia bakal dengerin suara lo.
Ya belum dong.
Kalau orang-orang label itu, dia udah pada dengerin suara lo.
Eh, itu mah udah bukan berita baru lagi.
Itu gue juga udah tahu.
Lu juga tahu kan?
Terus gimana lagi?
Nah, ini nih jadi pikiran gue.
Dia minta duit lagi.
Biasalah, buat biaya operasional.
Biar cepet demo lo dinaikin ke atas.
Biar lu cepet rekaman, men.
Begini nih, gue sekarang lagi nggak.
Bu sekarang lagi kosong banget ya, Bu.
Gue sama sekali gak ada duit.
Lucky, di mana-mana.
Kalau mau sukses itu butuh modal.
Lo carilah di luar sana cewek-cewek tajir, oke.
Pasti ada lah cewek di luar sana yang mau modalin lo.
Lu harus dapetin cewek yang tajir.
Dan lo gak bakalan miskin terus.
Hei, hei. Tunggu, tunggu dulu. Kok pegang-pegang sih? Ih.
Sana sama tembok.
Kenalan sama gue.
Situ mau nggak jadi pacar gue?
aduh abut abut
Mbak, mbak, mbak.
Mau jadi pacar aku nggak, Mbak?